Aku gak akan biarkan kamu mengurus cucuku.
Kembalikan Tiara sekarang, kembalikan handphonenya. Aku mau ikut.
Enggak, Tiara, nanti kamu celaka.
Kamu sudah pulang? Hmm?
Tiara kok nangis kenapa ya?
Apa ada hubungannya dengan anak jalanan itu?
Bentar ya, Mama obatin dulu sebentar.
tapi mama pernah nilai mama
Mau perima.
Sayang, sebentar kok.
Kebangetan si Naila.
Ngurus luka anaknya aja gak bisa.
Kasian kan Tiara?
Ma, perih, Ma.
Naila, kamu ini apa-apaan sih?
Oma gak akan biarin dia menyakiti kamu.
Hah? Kembaliin anak saya.
Saya yang akan memberikan cucu kesayangan saya ini pada kamu.
Mau bawa anak saya ke mana?
Tiara, Tiara sini sayang.
Udah gak usah peduli.
Ayo, ikut Mama.
Oke, berarti bisa di-handle Senin ya?
Kembaliin Tiara. Mana? Kembaliin Tiara.
Kembaliin Tiara sama aku.
Oke, thank you.
Aku gak akan biarkan kamu mengurus cucuku.
Kembalikan Tiara sekarang.
Kembalikan sempak.
Enggak.
Tiara ini milik aku.
Kembaliin gak?
Perempuan ini, Mas.
Perempuan jahat ini mau ngambil Tiara dari aku, Mas.
Balikin Tiara sama aku.
Sayang, Mama gak mau ngambil Tiara dari kamu.
Tiara nggak akan ke mana-mana.
Lihat Tiara ada di situ.
Dia tuh jahat, Mas.
Dia tuh udah mau ngambil Tiara, Mas.
tiara tuh ngeri boleh neket sama aku mas

nanti aku ambil tiara
nanti aku ambil tiara
nanti aku ambil tiara
Bahaya.
Kalau kena Tiara, kamu gak mau kan Tiara kenapa-napa?
Enggak, aku gak mau.
Kamu lihat sendiri kan, Ardi?
Dia ini bisa membahayakan semua orang.
Aku mohon jangan sekarang ya.
Ya, kamu gak percaya omongan mama?
Tiara nggak ke mana-mana.
Mama tenang ya.
Kita bakal bareng-bareng mulu kok, Ma.
Tiara gak akan ninggalin kamu.
Sekarang kita ke kamar.
Ini minum obatnya.
Sekarang Mama istirahat ya.
Tapi kalau misalkan nanti mama tidur terus kamu diambil sama perempuan jahat itu.
Tiara temenin mama kok. Mama tidur aja ya.
Gak usah khawatir, gak usah ngamuk ya tadi ya.
Jadi sekarang kamu istirahat.
Sekarang Mama tidur ya.
Aku gak bakal kok tinggalin mama.
Aku gak mau kehilangan mama.
Kamu tahu nggak sih?
Perempuan itu menuangkan isi botol obat merah semuanya ke kaki Tiara yang luka.
Tiara itu sampai teriak-teriak kesakitan.
Makanya Mama bawa Tiara menjauh.
Perempuan tuh gak bisa ngurusin anak.
Naila itu ibunya Tiara.
Memang Naila itu melahirkan Tiara.
Tapi dia nggak punya naluri sebagai seorang ibu.
Dia itu nggak stabil.
Dia tuh bisa aja membahayakan semua keluarga kita kapan saja.
Tidak bisa diprediksi, kamu harus tahu itu, Ardi.
Mama sekali aja gak ngebesar-besarin masalah Naila.
Aku tahu Naila nggak stabil, Ma.
Tapi aku juga tahu Naila gak akan ngebahayain nyawa anaknya sendiri.
Boleh, kita lihat aja nanti.
Mama pastikan kamu akan menyesal nantinya.
Pokoknya Mama nggak akan membiarkan keadaan ini berlama-lama.
Kalau perempuan stres itu teriak-teriak dan ngamuk di atas rumah ini.
Suka nggak suka, Mama akan mencarikan ibu tiri buat Tiara.
Itu yang baik buat kamu dan buat Tiara.
Tiara nggak akan mungkin punya ibu yang stres seperti Naila.
Dia perlu ibu yang waras.
Seperti apa masa depannya Tiara kalau punya ibu seperti Naila?
Ini bulan Ramadan.
Kita semua lagi puasa.
Aku gak mau berantem sama mama.
Aku juga gak mau mama ngejelek jelekin Naila.
Dia ibu dari anakku, Ma.
Mama masih inget?
Aku bilang apa kalau mama masih tetap nekat nyariin istri buat aku?
Mama masih ingat?
Aku akan pindah dari rumah ini.
Aku akan benar-benar pindah dari rumah ini, Ma.
Punya anak keras kepala.
Jangan.
Jangan tinggalin.
Aku di sini kok, Ma.
Mama tenang ya.